Saudara, puluhan mahasiswa yang mengatasnamakan diri mereka sebagai Aliansi Pemuda Peduli Sumatera Barat.
Melakukan unjuk rasa di klinik kecantikan milik Dr. Richard Lee.
Aksi tersebut merupakan respon dari hebohnya kasus pencurian di klinik kecantikan milik Dr. Ri.
Membawa sejumlah poster wajah Dr. Richard Lee dan spanduk bertuliskan "Tangkap penyebar hoax".
Massa menuntut permintaan maaf terbuka dari Dr. Richard Lee, saudara.
Selain itu, massa juga menyuarakan agar izin klinik ini dicabut.
Massa merasa kecewa dan dirugikan dengan viralnya pencurian tersebut karena seakan-akan Kota Padang tidak aman.
Rasa ini merupakan sebuah hal yang sangat problematik.
Seakan-akan Kota Padang itu merupakan sarang kejahatan dan kriminalitas.
Maka ini merupakan respon sebagai representasi suara dan pendapat masyarakat Sumatera Barat.
Tuntutannya kasus ini dapat diselesaikan dengan secepat-cepatnya.
Dan permohonan maaf kami tunggu dari Dr. Richard Lee.
Dan agar pihak kepolisian segera mengusut kasus.
Pencurian di klinik kecantikan Athena Padang milik dokter sekaligus influencer Richard Lee viral di media sosial, saudara.
Namun dari hasil penelusuran polisi, ternyata kasus pencurian tersebut hanya settingan yang dilakukan karyawannya.
Hal ini terungkap berdasarkan keterangan dari terduga pelaku yang juga merupakan karyawan klinik.
Kemudian menyampaikan bahwa kejadian yang diduga perampokan tersebut tidaklah benar, bahwa itu adalah settingan. Itu hasil pemeriksaan ya, pemeriksaan dari saudara Kendi sendiri.